Bu, baju Denny buat Karena Fantasi udah disiapin.
Kemungkinan bapak teh gak masuk ke arena fantasi.
Masuknya mahal cenah.
Terus bapak ke mana?
Ya nunggu di luar.
Kalau bapak nggak ikut masuk, Didin juga nggak mau ikut masuk.
Atuh kalau bapak mas.
Boleh pesen telur setengah matang?
Aduh, jangan, saya teh lupa.
Kalau hari ini teh saya ada janji sama temen.
Sekalian sama telur setengah matangnya, Bos.
Makasih ya, Kang.
Saya duluan ya.
Pasti uangnya tuh sudah habis.
Kang Ujang serius menaruh modal sama Kang Idan?
Biar dapat makan siang gratis.
Gak mau saya, Ce.
Iya, Kang, bener.
Pokoknya teh Mami tetep mau pisah.
Sekalian.
Udah capek.
Ternyata semuanya sudah terbukti.
Semua perempuan di Ciraos sudah dipacarin sama papi.
Bahkan Papi mah sempet gedor-gedor pintu kosnya si cucu.
Kapan Papi gedor-gedor pintu rumah si cucu?
Lagian buat apa?
Ya supaya cucunya bangun dan papi bisa masuk ke kamarnya cucu.
Sumpah demi Allah.
Usah bawa-bawa nama Allah untuk masalah hina seperti ini, Pi.
Mi, Papi teh gak melakukan seperti itu, Mi.
Mami teh udah dibohongin sama si cucu.
Apa untungnya juga buat dia bohong?
Mami teh udah capek.
Mami udah gak kuat lagi.
Pokoknya Mami mau pisah sama Papi.
mami gak mau mbak buka papi lagi

Mi, Mi, Mi, Mi buka dulu Mi, sebentar aja Mi.
Apa sih ini?
Berat bener sih hidup papi.

gak enak pecah
ini ya adalah pabrik maul
ini itu asizesi
Kok tidak ada suaranya, Dang?
Sama kum, di sini juga sepi.
Mungkin berantemnya bisik-bisik ya.
Supaya kita nggak denger.
Ada suara kum kayaknya kum.
Papi di rumah nenek, Um.
Nanti bilang sama papinya kalau kita tadi ke sini.
Kami permisi dulu ya.
Bu, baju Denny buat Karena Fantasi udah disiapin.
Kemungkinan bapak teh gak masuk ke arena fantasi.
Masuknya mahal cenah.
Terus bapak ke mana?
Ya nunggu di luar.
Denny gak mau.
Kalau bapak nggak ikut masuk, Deden juga nggak mau ikut masuk.
Atuh kalau bapak masuk, kita teh nggak bisa beli baju baru.
Kamu gimana sih?
Ya udah, nggak usah beli baju baru.
Yang penting Bapak ikut masuk.
Kita teh gak usah beli baju baru.
Kenapa akhirnya harus pisah ya Allah?
Sekarang teh emak rajin.
Bapak juga begitu.
Kadang Aa kasian sama Tuti.
Jadi bonekanya bapak.
Dede gak pernah berniat.
Menggantikan Asobri dengan yang lain.
Asobri juga begitu.
Kita nih harus saling percaya.
Biar hubungan kita kuat.
Kalau bapak sama emak.
Nggak usah dilawan.
Kan kita bisa cari alasan untuk dia cocok.
Waktu istirahat Asobri udah habis.
Asobri harus balik ke kantor.
Bisa ketemu dede cantik.
Tapi kalau Asobri jadi pegawai tetap.
Susah untuk nyari waktu luang.
Jadi kita ketemunya hari Sabtu atau enggak Minggu.
Sekarang Asobri anterin ke pangkalan ojek.
Kapan?
udah zaman mau ada

Nanti.
kapan rawan dikenalin sama dede

Mak pengen lihat Dedeh cepet cepet nikah.
Wawan kan lagi sibuk ngurusin kebunnya.
Tanahnya kan luas, Mak.
Udah ditawar miliaran, Mak.
Katanya untuk pabrik.
Tapi Wawan gak mau.
Padahal kalau dia mau, dia bisa jadi orang kaya, Mak.
Ya, Kang Wawan.
Kenapa tanah ini teh tidak mau dijual?
Padahal saya bersedia bayar berapapun yang Kang Wawan minta.
Mohon maaf, Pak, sebelumnya.
Wawan teh bukan tidak mau.